Tarantula biasanya dikenal sebagai hewan yang beracun.
Namun di Surabaya, sebuah keluarga selama 2 tahun.
Hidup berdampingan dengan ratusan tarantula dari berbagai jenis.
Mereka menjadikan tarantula sebagai hewan peliharaan yang tidak berbahaya.
Inilah kesibukan Melani Sugianto dan Lovi putrinya sejak tahun 2014 ini.
Keduanya sibuk menata akwarium berisi ratusan tarantula dari berbagai belahan dunia.
Baik beracun, tidak beracun, hingga laba-laba bermotif unik semuanya bisa ditemui dalam ruang tamunya.
Dalam 2 tahun ini, ia telah mengkoleksi sebanyak 178 ekor tarantula.
Dan Trichopheus cicedelius yang merupakan jenis tarantula sangat beracun.
Melani sebenarnya adalah pecinta reptil.
Namun ketika mengenal berbagai keunikan motif dan teknik pemeliharaannya.
Ia pun terpikat untuk memelihara serangga satu ini.
Dulu saya kan pemain reptil, jadi istilahnya juga suka keep reptil, jenis.
Terus kemudian setelah mengenal tarantula, merasa low maintenance ya.
Jadi istilahnya kita nggak perlu jemur tiap hari, kasih makan tiap hari, bersihkan kandang tiap hari.
Baginya, memelihara tarantula sangatlah mudah.
Kondisi ini membuat serbuk lembab sehingga membuat tarantula merasa nyaman.
Untuk pemberian pakan juga mudah.
Tarantula hanya butuh makan seekor jangkrik selama seminggu sekali.
Bersama anaknya, dia biasa membersihkan tarantula selama 2 bulan sekali.
Takut nggak sih?
Kenapa nggak tahu.
Soalnya waktu pertama kali melihara, mama itu sudah sering ngajarin cara pegang.
Nah, untuk pemula yang ingin memelihara tarantula, sebaiknya memelihara tarantula dengan tingkat racun rendah seperti Green Bottle Blue dari Venezuela ini.
Yang perlu diwaspadai untuk tarantula ini adalah bulu pada ekornya yang bisa membuat gatal-gatal pada kulit.
Ya, ini dia tarantula green bottle blue yang memang cocok untuk dipelihara oleh penghobi atau pecinta tarantula awam atau pemula.
Karena dia memiliki racun.

Hanya saja memang yang perlu diwaspadai adalah bulu-bulu yang ada di ekornya.
Dan memang kalau ingin menyentuh atau memegang tarantula ini harus hati-hati, lembut, dan tidak boleh mengagetkan si laba-labanya ini.
Karena bisa berbahaya.
Setiap tarantula koleksi Melani berkisar dengan beragam harga.
Yang paling murah berkisar Rp50.000 per ekornya.
Seperti anakan yang masih berusia 3 bulan hingga jutaan rupiah untuk tarantula dengan jenis yang langka.
Wahyu Pratama, Surabaya.